Eh, kok marah sih?
Nama saya Sergi.
Saya dari pesantren Kunanta.
Yua, yu, yung hua.
Wah, kayak orang Anda orang Korea.
Bapak masak apa?
Oh, ikan paus.
Ustazah Nurul yang cantik.
Merubah ide kalian tadi. Kayaknya Ustazah.
Kita cari teman-teman kamu dulu.
Nanti kalau udah ketemu.
Baru kita minum es kelapa bareng-bareng.
Kita cari bareng-bareng ya.
Pakai pantun nih.
Yang namanya rahmat orang Ciburuy.
Begitu nikmatnya rasa air kelapa.
Tanpa adanya Ustazah Nuyuy.
Aduh, saya jadi bingung.
Kok saya bisa salah lihat ya?
Lihat Ustazah Nuyuy, eh taunya positif.
Lagi kan informasi terakhir itu kan.
Ustazah Nuyuy di pesisir pantai.
Kenapa nggak ada?
Hah, minum lagi aja deh.
Balik lagi deh.
Ustazah Nuyuy bukan ya?
Akhirnya ketemu juga.
Aneh emangnya tanah distemper apa?
Tapi kan aneh capek, Bos.
Makin gampang masuk surga.
Itu jangan sembarangan kalau.
Ya udah, ntar lain kali aneh pelan-pelan deh. Ya, jadi ente ngejengkangnya juga pelan-pelan, ya.
Ustazah Nurul. Walah. Kok itu ada di belakang? Biarin ya. Ah.
Uyuy. Ustazah Nuyuy. Ustazah. Ustazah, aduh, stop, stop, stop. Aduh, Bapak, Ustazah. Dia itu kebelet pipis. Oh. Iya Ustazah, Butet juga.
Ya udah, kalian ke toiletnya bareng-bareng ya, biar nggak ada yang terpisah ya.
Alhamdulillah ya Allah, akhirnya Ustadz Musa sama Ustadz Zaki akur.
Males banget nape dia.
Waalaikumsalam. What happened sih? Kok teriak-teriak?
Tahu ada apa sih?
Si bos, kenapa sih teriak-teriak?
Ada kejadian memalukan.
Iya, betul, sangat memalukan.
Kalian belum cukup umur, nggak harus tahu.
Kepo banget sih.
Udah, yuk. Mendingan kita lanjut cari teman-teman kalian ya.
Haikal.
Bos.
Teman-teman, aku udah ada di paling atas nih. Pegang badan aku cepet.
Kakek aku kayak ini aku pegang cepet.
Oh ya, ntar aku lagi naik, tunggu ya.
Bentar.
Aduh.
masuk cukup naik
Cepetan naik. Keburu Lukman jatuh nanti aku sama Lukman itu sakit. Naik
Naik. Tunggu.
Aduh, asu nih lama.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Di mana tadi Pak Ustadz suaranya?
Ke arah sana.
Pak Ustadz, ada tapak kaki, Pak Ustadz.
Iya, Pak De. Jangan-jangan.
Ini telapak kaki anak-anak, Pak De.
Kayaknya anak ini. Lihat itu.
Ya Allah, bengkak begini kakinya.
Ade, ini kok kakinya gede banget, Pakde?
Ini jarinya cuma tiga, Pak De.
Udah dinosaurus kalau T-Rex ini.
Pak De, itu Ini anak.
ini anak anak di sini
Senter yang ada di gudang, Pak De.
Ini saya hafal banget ini.
Ini punya pondok ini.
Aduh, anak-anak dimakan tirek.
Belum tahu.

Bukan gede banget.
Coba kaki Pakde ukur.
Kimo apa aja?
Kakimu berat banget, Kak.
Aduh.
Aduh, suwake tenan iki.
Apa yang kita ngapain? Lah.
Ini gimana?
Kalau udah kayak gini terus kita gimana lagi?
Kita kan udah terlanjur ke bawah.
Yaudah, sekarang kita cari harta karunnya.
Kalian setuju nggak?
Kalau aku sih setuju.
Yang penting dapat harta karunnya.
Biar aku jadi kuayatan.
Makasih ya.
Ya, kalau aku sih yes.
gimana kalau mas indra

Aduh, lama banget sih.
Menurut Lukman sih ya.
Itu mana sungguh yes banget.
Menurut Ibu Asun.
Kalau menurut Oesi, Oesi setuju.
Kapan nih kita ngelanjutin perjalanannya?
Iya, lama banget sih.
Apik tenan. Itu kalau gitu.
Apik tenan iki.
Nah.
Yang kayak gini nih.
Sobri, senternya mana, Sob?
Senternya kan jatuh tadi.
Aduh Sobri, kenapa harus jatuh, Sobri?
Lagi siapa suruh kamu jatuhin?
Ya aku tuh nggak sengaja jatuhin karena tadi kan kita lari.
Dan siapa suruh juga lari.
Lu orang kamu yang lari-lari sendiri.
Terus kita harus gimana?
Belakang gelap banget lagi.
Nggak ada makanan, lapar.
Yaudah yuk kita cari harta karunnya sama-sama.
Masa kita takut sih?
Kalau temen.
Cari di mana ya mereka seharusnya?
Oh, kok ada orangnya?
Kok marah sih?
Nama saya Sergei.
Saya dari pesantren Kunanta.
Bapak masak apa?
terima kasih ruma
itu itu itu
Pak, apakah Anda melihat di sini beberapa anak-anak kecil?
Orang pakai peci kecil.
Pakai ini juga. Ini.
Anda boleh menemani saya antar ke teman-temanku?
Terima kasih banyak ya, Pak.
Enak kan? Mau, mau, mau.
Ya, makasih banyak, Pak.
Wah, lapar banget nih.
Ini tas anak-anak, Bos.
Ini tasnya Indra.
Ini tasnya Lukman.
Berarti mereka ada di sekitar sini, Pak.
Apa mungkin di bawah?
Di bawah? Enggak mungkin, Pak De.
Mereka nggak mungkin ke bawah. Ini curam banget, Pakde.
Coba kita nengok ke belakang.
Tadi kita ngelihat jejak kaki gede banget.
Berarti mereka dimakan sama tirek.
Nah, sampai di sini.
Pas ngeliat T-Rex.
Enggak, Pakde, Pakde.
mungkin tasnya aja yang di sini
Bisa aja orangnya ke sana.
Ya nggak mungkin.
Orangnya ke sana, pasti tasnya di sana.
Kalau tasnya di sini, ya orangnya di sini.
Nah, karena di sini ada jurang.
Ah, pasti ke sana.
Makanya jangan kelamaan di pondok.
Itu lihat, ada jejak kaki anak-anak.
Udah pasti mereka di sana.
Ya Allah, Pakde.
Terus kita turun ke bawah nih.
Naik ke atas, ya turun ke bawah.
Kita mau ke bawah.
Iya, Pak De.
Tapi Pakde yakin mereka ada di bawah ya?
Insya Allah, Pak Ustadz.
Beneran nih, Pak De.
Aduh, Pak Ustadz.
eh pak ustadz jalan duluan
Saya duluan.
pelan pelan ya pak deh ya
Eh, Pak De.
Pakde, kenapa saya ditarik?
Ayo Pakde turun.
aduh pak deh
pak deh pak ustadz
Bu.
Aduh, aduh, aduh.
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
Pak de.
Lo.
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz
pak deh pak ustadz